Pelayanan di berbagai instansi pemerintah dilakukan dengan protokol kesehatan ketat selama pandemi COVID-19.
BPJS Kesehatan telah mengoptimalkan pelayanan secara online atau daring di samping tetap menyelenggarakan pelayanan tatap muka kepada peserta Jaminan Kesehatan Nasional Kartu Indonesia Sehat atau JKN KIS.
Di mana peserta yang datang ke kantor cabang BPJS Kesehatan wajib menggunakan masker dan menerapkan protokol kesehatan.
Memasuki era kenormalan baru, seluruh kantor pemerintahan telah beroperasi seperti sedia kala.
Begitu juga kantor BPJS Kesehatan yang telah beroperasi kembali untuk memberikan pelayanan kepada peserta JKN KIS.
Seperti kantor cabang Bogor yang tetap melayani peserta Jaminan Kesehatan Nasional Kartu Indonesia Sehat atau JKN KIS.
Dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Di pintu masuk, peserta JKN KIS menjalani pemeriksaan suhu tubuh, diwajibkan mengenakan masker dan mencuci tangan.
Selain itu, seluruh petugas juga telah dilengkapi dengan alat pelindung diri yang memadai.
Saya lihat semua sudah terpenuhi dengan protokol yang ada, ketentuan yang dikeluarkan oleh pemerintah dan dilaksanakan oleh kantor BPJS.
Semua sudah berjalan dengan sesuai aturan.
Dari pertama saya masuk di luar pagar itu udah di antriannya itu berurutan rapi. Masuk juga protokol kesehatannya dipakai.
BPJS Kesehatan juga mengoptimalkan layanan tanpa tatap muka.
Seperti permintaan informasi, pengaduan peserta, pemindahan faskes dan pemindahan kelas yang dapat diakses melalui aplikasi mobile JKN.
Jadi di BPJS Kesehatan saat ini, untuk pelayanan ke kantor cabang itu kita sudah menerapkan pelayanan terbatas.
Artinya hanya beberapa jenis pelayanan yang bisa kita layani di kantor cabang.
Sementara untuk pelayanan-pelayanan lain itu kita membuka melalui jalur channel-channel lain.
Seperti di Mobile JKN, kemudian juga melalui 1500 400.
Dan itu bisa dimanfaatkan oleh peserta untuk mendapatkan pelayanan secara online. Gitu.
Bagi peserta JKN KIS yang memerlukan pelayanan secara langsung,
Maka dapat mengunjungi kantor cabang BPJS Kesehatan terdekat.
Yang beroperasi Senin sampai Jumat mulai pukul 8 pagi hingga 3 sore.
Peserta datang ke kantor cabang BPJS Kesehatan diwajibkan menggunakan masker dan disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Agar tetap aman dan sehat.